Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso Rabu malam diwarnai perdebatan.
Kuasa hukum Jessica dan jaksa penuntut umum beradu argumen mengenai keterangan saksi dan barang bukti di persidangan.
Perdebatan sengit dan saling menunjukkan keberatan mewarnai kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Kuasa hukum Jessica Kumala Wongso, Otto Hasibuan, meragukan keterangan saksi pegawai Cafe Olivier.
Otto menanyakan keaslian barang bukti karena jumlah dan keadaan fisik barang bukti tidak sesuai dengan berkas acara pemeriksaan. Justru itulah, kita kan ingin.
Bahwa yang diperiksa di Labkrim itu adalah sungguh-sungguh adalah sisa minumannya Mirna kan. Ternyata kan sudah bertukar-tukar. Barang bukti kan sudah bertukar-tukar tadi saya lihat menurut kesimpulan saya.
Disita 2 gelas, 1 botol. Tapi yang diperiksa di Labkrim 2 botol, 1 gelas.
Lah terus ini barang ini dari mana? Apa bisa pindah-pindah?
Otto meminta semua pihak tidak terlalu cepat menarik kesimpulan.
Penyebabnya, dari 17 saksi yang diperiksa, tidak ada satupun yang melihat Jessica memasukkan sianida ke dalam kopi.
Tewasnya Mirna tidak ada kaitannya dengan sianida dan Jessica, seperti yang dituduhkan.
Sementara, Jaksa Penuntut Umum Ardito Muwardi mengaku ada perjalanan barang bukti yang membuat keadaan fisik barang bukti berbeda dari berita acara pemeriksaan.
Ada dua surat penyitaan. Penyitaan pertama dilakukan pada tanggal 6 hari Rabu pukul 23.
Itu dilakukan terhadap satu botol dan satu gelas.
Vietnam Ice Coffee sisa yang diminum.
Kemudian ada penyitaan lagi satu gelas sebagai gelas pembanding.
Pada sidang hari Kamis, jaksa akan kembali menghadirkan saksi dari Cafe Olivier.